Saya mau langsung ke sana, saya mau langsung ke sana, Oke, langsung saja kita sapa ada El di sana. Ini kalau yang mungkin.
Baru tahu siapa itu Raguel itu, dia panggilan sayangnya ini L gitu ya. Benar ya? Panggilan sayang sama teman-temannya. Ya, karena dia akhirnya bisa.
Mengerti lagu-lagu bahasa Inggris yang romantis-romantis itu tadi loh. Awalnya gimana sih kok bisa kepikiran ya lagu-lagu
Inggris, akhirnya di Indonesiain aja deh. Sebenarnya tadi awalnya semua itu coba-coba memang.
Semua coba-coba, maksudnya sebenarnya saya udah sempat perkirain, gue udah sempat perkirain bahwa misalnya, kayaknya nih konsep kalau digini lucu.
Deh ya kayak, tapi yang nggak nyangka aja bahwa publik sebegitu terimanya. Jadi kayak ya semua pokoknya.
Semua orang kreatif kayak mulainya coba-coba semua. Tapi kan ini sebenarnya susah ya gitu untuk kita mentranslatekan dari bahasa.
Inggris ke bahasa Indonesia dan itu memang tidak semua orang bisa. Itu memang ada cara khusus.
Begitu atau bagaimana? Ada sih, emang jadi memang apa namanya, saya pas ngobrol dikasih tahu habis.
Itu kan susah banget gimana caranya? Gue mikir, oh iya memang susah sih, tapi gue inget dari dulu gue sempet.
Bolak-balik luar negeri. Terus jadi memang di sehari-hari gue pun agak dwibahasa gitu. Kalau
Ngobrol. Terus gue memang dari dulu sering nulis lagu, tapi dulu pernah belajar nulis lagu, sambil nulis lagu.
Bahasa Inggris, liriknya Inggris, nulis lagu. Terus sekarang-sekarang ini banyak nulis lagu bahasa Indonesia, liriknya.
Nah, ternyata apa yang terjadi setelah
Sering nulis dua lirik itu gue jadi ngerti bahwa apa namanya kayak strukturnya.
Frasenya, rasanya. Dan pada waktu gue ngelihat satu lagu itu, gue mikir, ah, kenapa nggak coba?
Maksudnya jadi bahasa Indonesia. Tadi itu cuma buat bercandaan doang tadi. Eh,
Ternyata serius. Justru jadi ramai juga diperbincangkan oleh netizen ya. Tapi ini sebenarnya.
Sesulit apa sih kalau misalnya pakai bahasa Inggris? Oh, Nanti, nanti, nanti, nanti, nanti, nanti, nanti.
oke dan iya silahkan kita akan bahas nanti ya karena pasti banyak pertanyaan soal ini kan ada banyak lagu lagu yang terjadi di dalam lagu lagu ini ya
Banyak lagu-lagu yang kalau misalnya kita bahasa Indonesia kan langsung tuh agak aneh ya, Bang.
Tapi di tangan El, nanti kita cobakan dengan bersama. Tetap bersama kami di Good Morning.
Masih bersama kami di Good Morning, ada Iqbal, ada El.
Saya berada di tengah dua laki-laki yang kece-kece ini, apalagi Al. Maaf ya, Bal.
Ini idolanya Daniar seperti El ini ya.
Jadi sebelumnya udah saling kenal begitu.
Soalnya saya juga sering lihat YouTube-nya. Mungkin Anda juga bisa langsung cek, itu udah banyak sekali lagu-lagu karya-karyanya.
Nah, tadi Iqbal tanya, seberapa susah sih kan?

Ataupun menerjemahkan bahasa Inggris dan juga bahasa Indonesia itu sendiri.
Oh, itu tergantung. Jadi ada beberapa lagu yang nggak terlalu sulit.
Contohnya saya pernah terjemahin kayak One Direction yang judulnya History.
One Direction karena memang itu band memang buat anak remaja ya, jadi liriknya ya lempeng aja.
Jadi kan lempeng, nggak banyak pengandaian. Cuma kayak dia kayak cerita. Nah itu buat gue gampang banget itu.
Tinggal di gampang.
Yang susah tuh Ed Sheeran.
Oh, karena banyak Yang thinking out loud.
Dia frase pengandaiannya.
Romantisnya itu kan kalau diterjemahkan kan, kalau asal diterjemahkan kan jadi aneh banget.
Berarti El ini termasuk orang yang romantis ya, mungkin untuk membuat untuk pacarnya begitu.
Jadi emang harus pakai perasaan juga.
Harus pakai perasaan, harus ngerti. Soalnya kan lucu kalau misalnya lagu lirik Ed Sheeran pertama misalnya Thinking Out Loud.
itu kalau terjemah bahasa indonesia
Kamu tidak bekerja seperti
Itu kan.
Susah banget. Jadi.
Harus.
Dirasa-rasa gimana ya maksudnya, dan akhirnya saat kakimu tak sekuat dulu lagi.
Lagu apa yang sampai saat ini El belum pernah terjemahin dan mau banget terjemahin?
Apa yang tantangan banget gitu sampai agak sedikit susah untuk mencari-cari terjemahannya?
Sebenarnya sih ada beberapa lagu yang dan biasanya satu lagu-lagu zaman dulu itu buat saya susah.
Ini kan bukan cuma notasinya aja yang agak sedikit rumit, tapi kata-katanya juga.
Dalam dan kata-kata rumit.
Terus ada beberapa lagu yang menurut gue waktu itu gue sempat pengen terjemahan tapi sulit.
Ya rata-rata lagu biasa lagu penyanyi-penyanyi puitis kayak misalnya kayak Ed Sheeran.
Terus kayak waktu itu pengen lagunya John Legend sama Meghan Trainor yang Like I'm Gonna Lose You.
Sebenarnya sih udah pengen terjemahin, cuma kayak kok nggak Kurang dapat gitu.
Gak ada pendapat.
Masih aneh gitu, kayak karena memang nggak semua lagu bisa semudah itu memang kadang.
Waktu itu ada yang Ed Sheeran ini gue butuh waktu sampai sehari dua hari untuk bisa terjemahan untuk.
Merenung dulu. Tapi itu sehari dua hari ya. Kalau kita berapa lama ya, Iya. Tapi ini kalau bicara mengenai itu kan.
Penyanyi orang asing begitu, apakah ada respon dari mereka gitu mengenai lagu-lagu yang udah
Ditranslatekan itu. Di luar dugaan ada loh. Ada, wah. Memang mungkin bukan orang gimana-gimana, cuma ada orang.
Dari luar, beberapa ada yang dari Eropa. Mereka bisa appreciate maksudnya, walaupun mereka nggak ngerti sama sekali.
Yang gue ngomong ya, cuma they appreciate it dan gue kayak wow. Mereka maksudnya appreciate karena gue menginterpretasi.
Dengan bahasa lain dan buat mereka, di kuping mereka it still sounds nice. So it's mereka.
Appreciate banget di situ. Jadi ya.
Udah sih, tapi rata-rata karena memang ini lagu konsep ini buat orang Indonesia, jadi memang.
Orang Indonesia banyak yang dengar dan memang di luar dugaan sih engagementnya mereka sangat.
Banyak sih. Dan El sendiri nggak benar-benar merubah makna dari lirik lagu itu sendiri kan?
Justru memang sebisa mungkin gue nggak mengubah maknanya, saya nggak mengubah maknanya dan sebisa mungkin memang.
Ekspresinya mungkin sedikit berbeda, cuma memang maknanya nggak bisa dirubah. Ntar di Iya, dituntut.
Iya lagi. Oh, hak cipta lagi.
Ngomong-ngomong soal kan El tuh ya kita bisa katakan tumbuh besar di sosial media gitu sampai akhirnya.
Banyak netizen yang menyaksikan El, bisnisnya pun jadinya peluangnya datang dari sana ya. Iya, Itu.
Menjanjikan nggak sih ya? Atau misalnya nih ada pemirsa di rumah, apalagi anak-anak muda yang mau ikut juga.
Jalurnya L itu gimana? Nah, jalur saya ini sebenarnya ini lagu Inggris jadi.
Indo ini bisa dibilang salah satu gimmick yang saya buat untuk menarik perhatian orang. Dan sebenarnya kalau misalnya mau jadi

musisi yang youtube itu sebenernya
Rasanya ada sih, bisa maksudnya karena.
Memang mungkin beda sama teman-teman yang lain yang misalnya.
Di jalurnya YouTube-nya humor.
Soalnya kan biasanya kalau misalnya kita cover lagu Inggris kan tiba-tiba kan ntar.
Copyright dan sebagainya. Tapi sebagai gantinya orang kenal.
Dan mungkin bisa ada peluangnya dari tempat lain gitu.
Dan karena saya.
Saya jujur, ini konsep nganterin saya ke banyak tempat.
Ke banyak stasiun TV, ke tempat-tempat yang gue belum pernah.
Karena mereka dengar lagu ini dan they invite me dan.
Dan ya sangat.
Ya, semuanya juga sangat senang pastinya ya. Kita aja senang, bahagia.
Kayak, eh ternyata bisa lagunya.
Dan ternyata El ini tidak hanya bisa bermusik saja.
Tapi dia bisa menyuarakan suara-suara seperti ada.
Saya sempat ngeliat juga di YouTube. Jadi.
Sambil karena sambil kan kadang kan gue pengen bikin konten.
Terus-terusan kan. Sementara kadang.
Nerjemahin kan butuh tenaga dan.
Gue inget bahwa gue juga suka niru-niru suara.
Jadi kayak Coba yang paling unik bisa dicoba mungkin sama El.
Wow, coba coba. Saya baru pertama kali dengar kalau
Gue sangat suka superhero.
Jadi gue pernah niru suara Joker.
Joker dari Batman. Batman. Misalnya kayak
Itu. Iya.
Banget ini bisa jadi pemain Tinggal lipstick sih ini agak lebih. Karena gue suka banget.
Ada salah satu tokoh penjahatnya Harry Potter.
Daniar sampai terpukau loh.
Gitu. Tapi mana yang mau diseriusin sama El?
Ini kan maksudnya.
Kadang-kadang ada banyak artis.
Ataupun ya public figure yang muncul dari YouTube.
Tapi akhirnya selesai begitu aja.
Nah, kalau L ini gimana untuk seterusnya?
Sebenarnya gue punya banyak rencana sih.
Jadi kayak YouTube sebenarnya adalah salah satu sarana untuk menyalurkan sisi gue yang.
Mungkin sangat unik niru suara.
Absurd tapi kece. Tapi kece, bener.
Gue punya impian bahwa.
Dan sekarang gue lagi persiapan. Oh iya? Amin.
Terus di luar dugaan juga.
Gue jadi ada tawaran nge-host.
Nanti gantiin Daniar.
Sini. Nanti kita makin banyak saingan dong.
Iya, nanti kita nggak dapat pekerjaan lagi.
Tapi ya karena gue juga sering seneng ngemeng.
Dan juga gue seneng fashion.
Jadi ya kalau mungkin di Instagram gue juga sering foto-foto.
Dan juga filsafat ya katanya ya.
Tahu gitu ya saya.
Risetnya full loh, Iqbal.
Kita mau dengerin lagu El lagi nih.
Kali ini apa yang disiapin untuk kita?
Lagu yang waktu itu kekinian banget, Mas.
Dari Shawn Mendes. Oke.
Sukses untuk lagu Lebih, silakan ini dia Al.
Tak kusangka ku begini.
Aku telah terbiasa.
Kini ku telah jatuh.
aku jatuh lagi
Akan pulih kembali.
Kau yang membuatku.
Jatuh sampai hampir mati.
Butuh dokter hati.
Untuk jahit hatiku.
Di mana kau saat.
Lagi ku butuh dokter hati.
Untuk jahit hatiku lagi.
untuk jahit hatiku lagi